Rencana penggabungan Undang-Undang Narkotika dengan Psikotropika.
Membawa harapan baru bagi penggunaan tanaman ganja di dunia medis di Indonesia.
Apalagi harapan untuk bisa memanfaatkan zat kanabinoid.
Yang hanya ada di tanaman ganja sampai saat ini masih terus ada.
Apakah perubahan undang-undang dalam dunia narkoba di Indonesia?
Akan menjadi hal baru yang sekaligus membawa perubahan dalam dunia medis di negeri ini.
Rencana penggabungan Undang-Undang Narkotika dan Psikotropika itu.
Muncul pada awal Juli 2023 di DPR.
Dalam rapat kerja Komisi 3 DPR dengan Kementerian Hukum dan HAM.
Membahas rancangan Undang-Undang Narkotika.
Alasan.
Pertama adalah aspek kesejarahan keberadaan psikotropika.
Yang kedua adalah metode perbandingan di berbagai negara.
Yang ketiga adalah aspek kesejarahan Undang-Undang Psikotropika di Indonesia.
Dan yang keempat adalah substansi Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2000.
Apakah kita akan menitikberatkan pada
Aspek kesehatan ataukah hukum.
Ini adalah pertanyaan yang sulit dijawab.
Mengapa sulit dijawab?
Karena memang kejahatan narkotika ini dalam studi kejahatan.
Dia adalah kejahatan yang unik.
Di satu sisi dia bersifat pidana administrasi.
Tetapi di sisi lain dia memenuhi 7 kriteria extraordinary crime.
Saya termasuk pendiri Lingkar Ganja Nasional.
Yang mengusulkan untuk ganja dilegalkan khusus untuk medis.
Jadi pasti saya secara pribadi saya setuju.
Sekali lagi secara pribadi.
Tetapi ini harus kita dalami lebih detail lagi, lebih konkret lagi.
Sehingga saya sependapat disampaikan oleh Pak Nasir Djamil.
Kita harus merubah ambiguitas kita khusus terkait ganja.
Karena memang dalam praktek ganja juga bisa untuk kepentingan medis.
Untuk kepentingan kesehatan.
Kalau ternyata ada ganja di tempat lain yang memang punya.
Setelah melalui proses riset dan lain sebagainya gitu ya.
Diakomodasi jadi obat.
Kalau dengan pasal yang ada sekarang kan tidak bisa masuk ke Indonesia.
Jadi ada kebutuhan-kebutuhan, ada penyakit-penyakit yang ternyata memang
Itu disembuhkan oleh ganja.
Apakah akarnya, apakah pokoknya ganja itu diharapkan bisa dilegalkan.
Untuk kepentingan medis.
Ada beberapa yang tidak.
Setuju, lembaga seperti BNN kalau nggak salah waktu itu tidak setuju.
Sementara kami mendapat masukan dari banyak pihak.
Berkaitan dengan fungsi ganja yang ternyata di beberapa negara juga digunakan.
Untuk tujuan medis. Ya.
Saya menemui Taufik Basari, anggota Komisi 3 DPR RI.
Untuk memperbincangkan lebih jauh mengenai hal itu.
Psikotropika. Sebenarnya ini pembedanya apa sih, Mas?
Pembinaannya adalah kalau kita bicara soal hukumnya.
Itu adalah soal penyalahgunaan.
Jadi dua-duanya ini adalah suatu hal yang tidak boleh disalahgunakan.
Yang ketika disalahgunakan dia akan berakibat pada hukum.
Dan proses penegakan hukum harus berjalan ketika ada penyalahgunaan itu.
Ada peristiwa Ibu Santi. Ya, yang di Bundaran HI ya.
Dia demo bahwa anaknya membutuhkan medical.
Kanabis atau ganja medis misalnya itu.
Itu di mana posisi kasus itu misalnya?
Jadi saya memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Ibu Santi.
Ya, kenapa? Karena dari apa yang disampaikan oleh Ibu Santi ini.
Membuka pikiran banyak orang bahwa ternyata ada fakta.
Peristiwa seperti itu yang selama ini kita tidak mau pikirkan.
Atau kita merasa tabu untuk mendiskusikan.
Bahkan tabu untuk mendiskusikan.
Nah, jadi Ibu Santi ini membuka cakrawala sebenarnya.
Baik cakrawala masyarakat, ini penting karena bagaimanapun proses
Pembentukan undang-undang legislasi ini pasti ada politiknya juga.
Ketika masyarakat mulai sadar.
Oh ya, benar juga nih apa yang disampaikan Ibu Santi.
Oh, ternyata penting juga kita mulai masuk kepada diskusi itu.
Membuat para politisi di DPR juga.
Dan masyarakatnya sudah mau membuka diri terhadap pikiran-pikiran seperti itu.
Teman-teman kita di DPR pun juga mau membuka pikirannya.
Pemerintah juga mau membuka pikirannya.
Sehingga hal-hal yang dahulu dianggap tabu.
Bahkan ketika kita baru mendiskusikan soal apa yang dialami oleh Ibu Santi.
Soal misalnya ganja medis misalnya.
Itu langsung diberikan stigma macam-macam, dituduh ini, dituduh itu, dan sebagainya.
Yang istrinya berjuang untuk akhirnya meninggal juga.
Ya, dia ingin memberikan terapi pada istrinya.
Yang terapi itu bisa berjalan dengan pemberian ganja medis.
Tapi karena dia menanam untuk kepentingan istrinya.
Diam-diam karena emang nggak ada.
Tidak ada keuntungan ekonomi sedikit pun yang didapatkan.
Tapi kemudian harus dipidana.
Padahal kalau kita bicara soal pidana,
Kita harus memastikan bahwa seorang dipidana itu.
Karena dia berbuat jahat.
Ada kehendak jahatnya.
Nah, untuk Fidelis ini kan jadi pertanyaan.
Dia jahat kepada siapa?
Dia baik kepada istrinya, dia ingin menyelamatkan istrinya.
Kejahatan apa yang dilakukan sehingga dia harus berhadapan dengan pidana.
Itu kenapa dia dianggap jahat?
Kan dia dianggap jahat akhirnya.
Dianggap jahat karena memang regulasinya.
Menentukan bagi seseorang.
Yang memiliki, menyimpan narkotika golongan 1 ini.
Sebagai satu kejahatan.
Nah, ini yang kemudian harus kita pastikan bahwa.
Hukum itu adalah untuk yang jahat.
Bukan untuk orang-orang yang tidak punya kehendak jahat sama sekali.
Narkotika golongan 1 ini kan sudah kayaknya mentok gitu, Mas. Ya.
Apakah memungkinkan sih, Mas?
Penggolongan-penggolongan ini ditinjau ulang.
Saya tidak tahu bagaimana bahasa hukumnya ya.
Ya, jadi memang beberapa waktu yang lalu dulu-dulu.
Itu susah kita kalau kita mau mendiskusikan.
Bagaimana kita mencoba membongkar ulang.
Berdiskusi ulang soal golongan satu ini.
Karena itu tadi soal stigma dan macam-macam.
Nah, tapi dengan pertolongan dari Ibu Santi.
Orang sudah mulai open mind.
Sehingga sangat terbuka untuk ini.
Kita coba diskusikan, termasuk juga ketika hal ini diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan Mahkamah Konstitusi meskipun menolak permohonan tersebut.
dan mahkamah konstitusi meskipun menolak permohonan tersebut

sebentar mahkamah konstitusi menolak
Untuk mengubah ya narkotik ganja dari golongan satu pindah ke golongan.
Tetapi di dalam pertimbangan hukum dari Mahkamah Konstitusi.
Memerintahkan pemerintah untuk melakukan kajian.
oh oke ada pintu

artinya apa artinya memang putusan mk lebih pada bahwa ya kita tidak bisa langsung menolak
MK lebih pada bahwa ya kita tidak bisa langsung melakukan.

Tapi harus didahului dengan penelitian.
Kalau penelitiannya menunjukkan ke arah ada kebutuhan untuk melakukan perubahan terhadap penggolongan,
Jangan kemudian mentabukan ini.
Jangan kemudian menutup diri terhadap riset.
Jangan menutup diri terhadap kemungkinan-kemungkinan yang mungkin belum kita bisa bayangkan sekarang.
Jadi ya sudah, kita ada tahapannya, lakukan penelitian.
Kalau penelitiannya menunjukkan hal yang mengarah ke sana.
Tidak ada salahnya kemudian kita.
Mulai mempertimbangkan ya untuk membuat rumusan-rumusan baru yang bisa mengakomodir hal-hal ini.
Ketua Pusat Riset Obat Herbal Universitas Syiah Kuala Banda Aceh, Dr. Khairan,
Menjelaskan keunikan tanaman ganja di dunia medis yang sampai saat ini belum dieksplorasi di Indonesia.
Karena dari awal ganja secara general ini secara general masih digolongkan narkoba golongan satu.
Maka bahkan tingkat pembedaan jenis ganja pun tidak diketahui ya dok ya?
Itulah karena keterbatasan tadi.
Kami berharap begini ya, misalnya Aceh saat ini sudah ada
Dua jenis tanaman yang memiliki nilai IG-nya.
Indeks geografis ya. Nilam misalnya dan kopi.
Itu yang sudah kita punya.
Tapi untuk yang ganja ini kita belum punya.
Untuk melihat saja kita itu takut ya.
Kami sebagai akademisi itu khawatir, takut karena undang belum membolehkan.
Jadi arah ke sana belum.
Ya, memang salah satu.
Salah satu pendekatan yang pertama kita lakukan adalah untuk melihat karakteristiknya.
Determinasinya. Kita bisa bekerja sama dengan BRIN misalnya untuk lakukan determinasi.
Ganja di Aceh itu masuk kanabis indica atau sativa gitu.
Begitu kita tahu itu, oh jenis sativa misalnya.
Kalau jenis sativa berarti kan apa?
THC-nya tinggi kalau berdasarkan literatur-literatur yang kita baca.
Itu kandungan tetrahidrokanabinol yang fungsi untuk apa namanya itu gangguan memori yang serius bagi pengguna.
Itu yang belum kita ketahui.
Kita ngomong untuk kebutuhan medis.
Sebenarnya yang dibutuhkan dari tanaman ganja ini itu zat apanya, dok?
Itu telah berhasil diidentifikasi ada 426 senyawa.
Dari 426 senyawa tersebut,
Senyawanya adalah kanabid, termasuk senyawa apa? Kanabinoid. Ya, kanabinoid.
Kanabinoid ini terdiri dari beberapa.
Ada THC tadi yang saya sebutkan tadi.
Dan ada namanya CBD, cannabidiol.
Ketiga tiga senyawa ini itulah yang efek apa namanya sedatif ya pada ganja ya.
Terutama di THC-nya itu yang paling dominan.
Kalau kita lihat dari apa nama kegunaannya ya.
Tapi karena ini disalahgunakan oleh beberapa pihak tertentu,
Ya, seakan-akan ganja ini efeknya ke sana gitu ya.
Senyawa yang disalahgunakan ini.
Kalau kita gunakan dengan
Tujuan medis sangat baik sekali.
Ya, beberapa peneliti-peneliti di luar, di Amerika misalnya ya.
Itu telah memanfaatkan senyawa ini untuk tujuan medis.
Cuma ini juga masih kontroversi juga, Mas Iman.
Terkait dengan ini kan.
Karena itu tadi, karena
Indonesia sudah mengeluarkan ada dua Permenkes.
yaitu Permenkes yang tahun
Nomor 5 Tahun 2020.
Dan Permenkes nomor 16 tahun 2022 itu.
Yang membolehkan untuk meneliti ganja untuk medis ya.
Cuma masih dibatasi di dalam Permenkes tersebut.
Masih dibatasi bahwa.
Sampel yang kita gunakan itu terbatas dalam bentuk ekstrak.
Kembali ke 60 senyawa yang memabukkan kanabinoid ini.
Apakah 60 senyawa ini
Itu punya manfaat lain selain membuat orang gampangnya mabuk itu, dok?
Dari literatur yang kita baca itu memiliki sifat sebagai anti cancer.
Banyak yang berefek ke sana.
Senyawa yang ada di dalamnya adalah
Seperti pada halnya misalnya di bawang putih.
Karena kalau bahasa Latinnya kan.
Bawang putih Allium sativum.
Jadi senyawa pencirinya adalah alisin.
Begitu juga pada kunyit, kurkuma.
Kurkumin yang ada ataupun kurkuminoid.
Pada ganja juga seperti itu.
Kanabis, maka senyawa aktif pencirinya adalah kanabinoid.
Tentu dengan kadar tertentu.
Tentu ini kan ranahnya ilmu kedokteran.
Obat yang diberikan pada dosis tertentu akan berefek.
Tapi kalau kita berikan pada dosis yang berlebihan,
Itu tidak akan berefek.
Bahkan akan menghasilkan efek samping.
Jadi sesuatu yang
Kita konsumsi sesuai dengan dosis.
Nah, itu insya Allah ada efek farmakologisnya.
Tapi kalau di luar itu ya efek toksikologisnya yang kita dapatkan.
Ketika ini katakanlah dibuka.
Keran untuk diteliti.
Kira-kira jumlah tempat penelitian.
Itu di Indonesia sangat banyak.
Atau perlu ada spesifikasi khusus untuk meneliti kanabis atau ganja ini, dok?
Kalau kita lihat di Permenkes nomor 5 tahun 2023.
Itu kan diatur terkait dengan dari pembibitan,
Itu harus ada ruangan khusus, Pak Mas Iman.
Itu kalau tidak salah di Thailand itu malah dikawal oleh tentara mereka.
Jadi orang yang keluar masuk ke sana itu dikawal.
Sehingga yang boleh masuk ke sana adalah
Yang betul-betul ada izin ke sana.
Nah, jadi kalau memang Indonesia.
Kalau menurut pandangan saya ingin.
Mendalami tanaman ini.
Mungkin harus dibuat tempat khusus.
Lab khusus tersendiri.
Yang dengan security yang sangat ketat.
Baru bisa jalan ke sana gitu kan.
Karena dikhawatirkan nanti penyalahgunaan yang tidak baik.
Saya ke Yogyakarta menemui Santi Warastuti.
Salah satu pejuang ganja medis untuk anaknya.
Jadi waktu tahun 2020 kita mengajukan gugatan ke MK itu.
Saya mendengar pemanfaatan ganja.
Untuk pengobatan medis.
Dan saya mempunyai anak.
Yang berkebutuhan khusus dengan kondisi.
Cerebral palsy dengan penyakit penyerta.
Salah satunya epilepsi.
Dan itu di luar negeri.
Ganja sudah banyak digunakan sebagai obat epilepsi.
Untuk anti kejang.
Nah, karena saya ingin merasakan manfaat ganja untuk anak saya.
Kalau di Indonesia.
Ganja masih golongan 1 tuh, Mas.
Kan itu nggak bisa disentuh oleh siapa pun.
Nah, langkah awal itu adalah menurunkan golongan ganja.
Dari golongan 1 ke golongan 3 atau golongan 2 lah.
Jadi langkah awalnya bisa diteliti.
Mbak Santi ini taunya dari mana bahwa
Ganja medis itu bisa digunakan untuk
Saya tidak tahu ya, menyembuhkan atau seperti apa?
Untuk di Pika. Ya.
Jadi awalnya kita semua, kita bertiga ini kan.
Stay di Bali, Mas. Kita tinggal di Bali.
Nah, saya bekerja dengan orang asing.
Dengan bule itulah istilahnya.
Jadi atasan saya itu kan orang asing.
Yang sering traveling ke luar negeri.
Saat itu Pika udah sakit tuh, udah divonis epilepsi itu.
Pas beliau keluar negeri.
Mungkin lewat Skype ya, dulu belum ada WA dan lain-lain.
Nah, dikirim foto botol Santi ini di
Kalau di negaraku dipakai obat epilepsi nih.
Mau nggak tak bawain?
Nah, dan di botolnya tertulis tuh.
Setelah kita pulang ke Jogja,
Saya bertemu dengan Ibu Dwi Pertiwi.
Ibu Dwi Pertiwi ini ibunya almarhum Musa.
Jadi Ibu Dwi Pertiwi itu membawa Musa.
Untuk treatment ganja ke Australia.
Musa kondisinya sama dengan Dipika.
Kalau bagi saya.
Lebih, maaf ya, lebih buruk daripada pika.
Karena maaf, Musa ini lebih tua dari Pika.
Tapi kondisi fisiknya lebih kecil dari Pika.
Kemudian pernafasannya itu banyak dahaknya gitu.
Pola tidurnya amburadul.
Jadi kemudian setelah pulang dari sana itu.
Kok pola tidurnya bagus.
Kejangnya kayaknya nggak ada deh waktu itu.
Kemudian makannya banyak.
Nah itu kan, loh diapain ya Musa? Kok bisa?
Setelah dari Australia, treatment.
Dengan ganja medis itu.
Pika itu kan sudah konsumsi obat medis.
Sejak divonis itu udah konsumsi obat medis, Mas.
Obat medis kejang.
Setiap tubuh itu kan progresnya beda-beda ya.
Setiap anak penerimaannya beda-beda.
Reaksi tubuhnya beda-beda.
Dan Pika itu
Banyak obat, beberapa obat kejang itu dia alergi.
Jadi ada namanya phenobarbital.
Itu juga obat kejang.
Jadi waktu itu Pika setelah kondisinya 10 hari.
Nggak sadar karena kejang di Sarjito.
Konsumsi 2 minggu.
Itu bibir pecah-pecah.
Terus bintik-bintik merah seluruh tubuh.
Jadi kayak Stevens Johnson syndrome gitu.
Jadi malah pulang dari rumah sakit 2 minggu.
Opnam lagi di rumah sakit.
Kemudian itu stop.
Obat kejang itu.
Kalau diminum jangka waktu lama,
Jadi Pika itu pernah.
BAB itu susah.
Karena kalau dokter akupuntur
Dokternya bilang obat kejang itu kan merilekskan saraf tuh.
Peristaltiknya ikutan rileks.
Jadi kayak nggak ngeden gitu.
Jadi kayak misalnya seminggu nggak ngenge.
Itu juga pernah.
Pilihan menggunakan ganja medis.
Itu bukan ujuk-ujuk. Bukan.
Tapi karena semua.
Tindakan apa treatment medis itu sudah dilakukan.
Dan efeknya bisa beragam rupa.
Jadi bukan yang
Kemudian saya harus ganja medis.
Memang banyak, Bu.
Orang tua yang
Hidup dengan CP itu.
Karena di Jogja ini pun juga ada.
Kita ada kayak.
Namanya Wahana Keluarga Cerebral Palsy.
Kayak perkumpulan gitu.
Ibu-ibu dengan anak-anak berkebutuhan khusus.
Itu tiap kota pasti ada, Mas?
Apakah ibu-ibu atau keluarga ini juga
Memiliki harapan yang sama.
Dengan perjuangan Mbak Santi dan kawan-kawan?
Para ibu, para orang tua itu pasti menginginkan.
Anaknya itu mendapatkan yang terbaik.
Apa pun itu caranya.
Kalau saya dengan cara saya ini.
Saya berusaha memberikan yang terbaik buat anak saya.
Mungkin ibu-ibu yang lain.
Banyak yang belum tahu kan?
Oke, mereka mengusahakan dengan
Oke, terapi di rumah sakit.
Pijet di sana.
Pasti mereka itu mengusahakan yang terbaik untuk anaknya.
Kalau kita sendiri.
Nggak cukup ya.
Kalau untuk seperti ini.
Harus banyak elemen yang mendukung.
Untuk memberikan bantuan kebijakan.
Untuk mempermudah kita.
Memberikan yang terbaik buat anak kita.
Kan nggak harus dengan ganja.
Coba dikasih obat yang lain misalnya. Iya.
Pernah nggak Mbak Santi berpikir
Di luar obat-obat yang tadi disebutkan ya.
Dengan cara lain itu.
Dan sekarang pun saya juga nggak terus.
Karena ganja belum, ya udah saya diem aja.
Enggak, enggak.
Saya tetap melanjutkan fisioterapi.
Saya bawa Pika ke terapi hiperbarik.
Saya melanjutkan konsultasi ke dokter.

Kalau nggak ganja enggak, bukan gitu.
Sambil menunggu itu.
Sambil itu bisa menunggu saya berikan kepada Pika.
Saya juga tetap berusaha gitu.
Dan efeknya sampai di titik sekarang?
Pika belum bebas kejang.
Belum bebas kejang.
Belum bebas kejang.
Tapi alhamdulillah kondisinya stabil.
Maksudnya tidak dalam setahun ini.
Terakhir tahun dari Agustus.
Terakhir opname Agustus.
Setelah itu tidak pernah opnam lagi.
Jadi kondisinya stabil.
Tetapi belum bebas kejang.
Jadi concern saya ke ganja medis itu kan memang untuk kejang.
Jadi karena kalau kejangnya masih ada,
Mengganggu proses terapi ya.
Jadi kalau udah bisa jalan.
Ini yang banyak orang. Tidak bisa merangkak.
Udah bisa tengkurap kok kejang.
Nah, itu bisa menurun.
Jadi kayak kita ngulang lagi.
Itu kan ya capek toh, Mas.
Kita saja, oh wis seneng anaknya.
Kok tiba-tiba kejang, ngedrop.
Nanti nggak bisa tengkurap lagi.
Kalau anak CP.
Dengan epilepsi kemudian
Tidak ada kejang, epilepsinya hilang.
Bisa dimaksimalkan kemampuannya.
Entah motorik, kognitif, dan lain-lain.
Jadi kalau terapisnya Pika bilang,
Kalau ini kan udah jalan Ibu.
Kemudian ada kejang.
Itu kayak ngulang kaset lagi gitu loh.
Kondisi Dek Bika sekarang.
Kalau misalnya ada pengobatan selama ini.
Pika yang kalau treatmentnya.
Kalau sekarang terapi di rumah.
Kemarin terapi hiperbarik.
Yang terapi oksigen.
Karena menurut saya anak-anak seperti ini.
Pasti kan oksigennya tidak lancar.
Jadi oksigen ke otak.
kalau kejang itu kan
Nggak nyampe otak.
Mas kejangnya?
Kalau ada kejang oksigen nggak nyampe otak.
Otak itu lebih sering kekurangan oksigen.
Jadi kalau obat oral.
Semua obat oral ya?
Maksudnya dimakan ya?
Pika sebetulnya sudah tidak saya berikan obat, Dokter.
Apakah kondisinya menjadi
Semakin baik dengan keputusan itu?
Memburuk sih tidak.
Tetapi membaik sekali juga belum.
Tetapi saya karena saya merasa
Saya berikan dan tidak saya berikan.
Tidak ada efeknya.
Mendingan tidak saya berikan gitu.
Jadi saya hanya memberikan.
Diazepam itu obat kejang.
Tetapi saya berikan.
Jadi ada diazepam yang bentuk pil.
Jadi misalnya dia ada kejang,
Kita berikan pil.
Tetapi misalnya kok masih kejang,
Saya berikan yang lewat sup.
Ya maaf lewat dubur.
Nah, jadi hanya itu yang saya berikan.
Yang sekarang memiliki kewenangan untuk itu.
Dan semoga ada efek positifnya.
Untuk keputusan ke depan.